Aku berani mencoba banyak hal untuk bekal di masa depan.
Aku memiliki cita-cita yang akan kugapai ketika besar.
Aku selalu berusaha menjadi yang terbaik dengan tekad yang kuat.
Masa kecil mengajarkanku untuk selalu menggali potensi diri.
Selalu berjuang untuk menggapai mimpi.
Hingga akhirnya semua bisa aku raih.
Karena masa depan adalah milik mereka yang mempersiapkannya sejak dini.